Setiap doaku, di setiap air mataku, selalu ada kamu. Di setiap kataku, ku sampaikan cinta ini.
Sebaik itu ya. Pasti dia itu masih sayang banget sama Michelle. Makanya dia.
Kesulitan kayak sekarang. Mau ngapain lagi sih kamu ke sini? Oh iya. Mau bayar denda ya yang 200 juta itu? Ya.
Bukan, madam. Saya di sini mau jadi penyanyi lagi di sini.
Tapi sekarang saya sudah yakin dengan keputusan saya, madam.
Tapi sayangnya kamu udah gak bisa lagi nyanyi di sini.
Saya udah dapet pengganti yang lebih oke, yang lebih berattitude, dan lebih segala-galanya.
Kalau saya boleh tahu siapa yang gantiin saya, madam?
Apa urusannya sama kamu ya? Kepo banget.
Mau siapa pun itu kan bukan urusan kamu.

Udah mendingan kamu sekarang keluar, saya udah gak mau lihat muka kamu lagi di sini.
Kalau gue nggak nyanyi lagi di sini, berarti gue harus tetap bayar penalti 200 juta dong ke Madam Pretty.
Nggak denger ya saya bilang apa? Keluar. Madam, tolong bantu saya, madam. Kamu bisa lepasin. Saya panggil security ya.
Halo, tolong ya.
kamu bisa terpasin
saya pengen security ya
Suruh.

Sekali lagi, madam, saya janji saya gak bakal.
Madam, maaf madam, biar saya aja ya madam yang bawa Michelle keluar. Madam gak usah panggil security ya.
yaudah bawa nih bawa temen kesayangan kamu ini
yaudah bawa nih bawa temen kesayangan kamu ini
Dan bilang sama dia, jangan pernah lagi nginjekin kakinya.
Fix sih gue harus pilih yang ini.
pilih yang ini
pilih yang ini
pilih yang ini
pilih yang ini
pilih yang ini
pilih yang ini
Aku.
pilih yang ini
Gak menyadari kalau anakku sempat kehilangan senyumannya.
Karena keinginanku untuk menjodohkan dia.
Dengan laki-laki yang gak pernah dia cintai.
Ini loh Pak, Rara tuh lagi lihat-lihat dekor tema K-pop kesukaan Rara.
Makanya Rara excited banget deh.
Papa minta maaf ya, Ra.
Karena selama ini.
Ra, tahu nggak, Ra?
Kemarin pas kamu ketemu Vero di sini itu.
Karena papa yang telepon dia.
Tapi sebenarnya dia juga.
Yang mau datang ke sini sendiri.
Dan dia membatalkan.
Soal pertunangan kalian.
Kenapa Vero mendadak gitu ya?
Kok dia gak diskusi dulu sih sama gue untuk ngelakuin itu?
Apa jantung papa gak kumat dengarnya waktu itu?
Aduh, gimana sih Vero?
Vero batalin acara pertunangannya, Pa.
Papa gak jadi sakit kan gara-gara denger hal itu?
Papa sehat-sehat aja kok.
Justru sini Papa malah senang.
Semuanya sebelum terlambat.
Papa hampir saja merenggut senyum kebahagiaan kamu.
Papa bener-bener egois sama anak papa sendiri.
Rara juga paham.
Papa pasti pengen yang terbaik kan untuk anaknya.
Sekali lagi makasih ya, Ra.
Kamu udah mau maafin Papa.
Yang benar-benar sudah ngecewain kamu.
Rara ngerti kok, Pak.
Makasih ya sayang ya.
Kalau gitu sekarang kamu nggak boleh sedih-sedih lagi dong.
Ya, kan udah bahagia.
Sekarang mendingan kamu telepon Vero.
Kamu ucapin terima kasih sama Vero.
Karena bagaimanapun juga.
Perhatian sama kebaikan kamu.
Perhatian sama perasaan kamu.
Iya, nanti Rara telepon Vero deh, Pak.
Pokoknya lo harus sabar.
Lo gak usah dengerin apa omongannya Madam Pretty.
Cuma itu yang.
aku ingin beri
Lo udah baik banget sama gue.
Gak akan kasih tahu ini ke Michelle.
Kalau Mike yang gantiin Michelle.
Lo tau gak?
Kayaknya harus ke dalam duluan deh.
Takutnya Madam Pretty nyariin gue kan.
Terus pengunjung juga lagi banyak banget kan tadi.
Jadi gue ke dalam duluan ya.
Kenapa kayak gugup gitu?
Apa Riva tahu siapa yang gantiin gue?
Tapi atau mungkin ini perasaan gue aja ya?
Di setiap kataku.
Ku sampaikan cinta ini.
Ku tak akan goyah. Itu bukannya suara.
Mike ya? Lagu juga lagu.
Tuhanku cinta dia.
Terima kasih teman-teman semua.
Semoga bisa terhibur dengan penampilan saya.
Oke.
Itu kan mobilnya Vero.
Jangan-jangan dia lagi makan sama Rara.
Gue harus cek.